Ratusan siswa SD Muhammadiyah 20 Surabaya meragakan berbagai peran dalam kronik perjuangan.
Rakyat hingga mampu merebut kemerdekaan dari penjajah Jepang dan Belanda. Cerita perjuangan.
Secara teatrikal ini diawali ketika penjajah dari bangsa Eropa datang ke Nusantara. Dalam
Kisahnya digambarkan berbagai kegagalan setiap muncul perlawanan dari para pahlawan, mulai dari
Pangeran Diponegoro sampai Pattimura. Anak-anak diajak memahami situasi perjuangan dari masa
Kemasan. Cerita berlanjut dengan munculnya persatuan yang ditandai dengan ikrar Sumpah.
Pemuda pada 1928. Ini kenapa kami hadirkan, karena kami berharap anak-anak itu bisa merasakan langsung.
Bagaimana beratnya, bagaimana pertaruhan ya.
ini karena kita berharap anak anak itu bisa merasakan langsung bagaimana beratnya bagaimana
Ini harapannya dengan itu anak-anak akan memiliki jiwa patriot, tumbuh rasa cinta tanah air, dan
Akhirnya mereka akan tumbuh menjadi generasi-generasi yang akan membanggakan bangsa Indonesia ke depan.
Anak-anak sangat antusias memainkan peran mereka dalam teatrikal kolosal ini. Mereka
Sukses menggambarkan tiap-tiap peristiwa sejarah kemerdekaan. Kalau latihannya itu.
Cuman 3 hari. Terus kalau susahnya kayaknya enggak, karena kita kan cuman harus tertib.
Aja patuh gitu. Terus tadi lihat tadi tuh keren gitu, bagus. Terus ternyata juga masuk TV, jadi seneng.
Sekolah ini memanfaatkan momen kemerdekaan dengan menghadirkan pembelajaran sejarah.
Yang partisipatif kepada murid kelas 1 sampai 6.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.